Dan kita sudah terhubung dengan seorang warga negara Indonesia yang saat ini berada di Singapura, ada Pak Eko Kusuma.
Selamat siang Mas Eko, ini nanti malam Mas Eko ini akan menyaksikan langsung pertandingan Timnas Indonesia menghadapi Thailand di stadion nggak nih Mas Eko?
Ya, kita akan berangkat ke sana nanti malam dan banyak teman yang sudah mempersiapkan diri untuk datang.
Sangat antusias warga Indonesia yang di Singapura untuk bisa menyaksikan langsung bagaimana kebanggaan bangsa kita ini bertarung melawan Thailand nanti malam.
Oke, Mas Eko, itu susah nggak sih untuk mendapatkan tiket untuk menonton final di sana?
Susah-susah tidak sebenarnya karena.
Karena kita harus secara kapasitas.
Kapasitas lapangan sendiri kalau tidak salah saya sekitar 50 ribu.
Tapi hanya dibuka, hanya boleh dikunjungi sebanyak 10.000.
Berarti kalau kita bagi dua, kira-kira Thailand dapat 5.000, kita dapat 5.000.
So far saya lihat sih ada beberapa teman yang tidak kebagian tiket, ada beberapa teman yang sudah mendapatkan tiket.
Jadi terlalu banyak warga Indonesia yang antusias untuk mendapatkan tiket.
Tapi saya rasa kekuatan nanti malam akan berimbang dari sisi supporter.
Karena kebetulan Thailand juga bukan merupakan tuan rumah.
Jadi kita sama-sama tamu di sini.
Jadi mudah-mudahan support dari warga negara Indonesia bisa.

Malam. Oke, Mas.
Ini kan berarti salah satu yang beruntung yang bisa menonton di stadionnya. Ini ada nggak sih bisa diceritain ke kami di sini bagaimana animo WNI?

Tapi tidak mendapatkan tiket untuk menonton langsung di stadion.
Ini mungkin ada WNI kah banyak yang merencanakan untuk nobar mungkin di kafe?
ini mungkin ada wni kah banyak yang merencanakan untuk nobar mungkin di cafe
Ada masalah sebenarnya untuk saat ini.
Karena di Singapura sendiri kita tidak boleh berkelompok dalam jumlah lebih dari 5 orang.
Jadi walaupun kita berada di kafe,
Kalau kafe itu menyediakan semacam pengujian vaksin, dia akan melihat apakah pengunjung sudah tervaksin atau belum.
Minimal dalam satu meja kita hanya bisa berkumpul 5 orang.
Jadi kalaupun mereka harus nobar mungkin maksimal 5 orang dalam satu meja.
Kemudian di meja yang lain mungkin ada 5 orang lagi.
Even di stadion juga kita dipisah, kita di blok.
Nggak bisa satu renteng gitu sebanyak 5 orang.
Kalau tidak salah saya pembagiannya dua-dua.
Jadi misalkan di satu kursi itu ada 100.
12, kemudian yang empatnya dikosongkan, yang 56-nya dijual seperti itu.
Jadi kita memang sangat terbatasi selama pandemik ini untuk bergerak leluasa di luar.
Berarti memang di stadionnya saja memang sangat ketat ya peraturan social distancing.
Oh, sangat ketat. Seperti itu.
Kita harus dicek vaksin segala macam ya.
Apalagi kalau misalnya mau nobar di kafe juga nggak bisa rame-rame gitu ya Mas Eko.
Hanya bisa 5 orang untuk satu meja.
Nah, selanjutnya nih Mas Eko, media maupun warga Singapura ini kan cenderung mendukung siapa nih untuk laga final kali ini?
Apakah Thailand ataukah mungkin Indonesia, skuad Garuda?
Kemarin soalnya sempat ada insiden ya saat pemain Singapura ini gagal menendang penalti saat melawan Indonesia di semifinal.
Biasanya sekarang mereka cenderung mendukung siapa, Mas Eko?
Saya kira mereka lebih banyak netral.
Saya kira lebih banyak netral karena bagi.
Saya kira lebih banyak netral.
Mereka lebih mencoba untuk menikmati pertandingan yang akan berlangsung nanti malam.
Secara sebagai sebuah hiburan, sebagai entertainment bagi mereka.
Walaupun mereka kalah.
Saya kira ini kan sebuah kompetisi yang didesain untuk ada yang menang dan ada yang kalah.
Kalau mereka kalah ya itu berarti memang pada saat itu harus ada tim yang menang.
Jadi saya kira mereka akan tetap support.
Tapi saya tidak tahu, tidak bisa menyatakan secara pasti.
Mereka akan mensupport Indonesia atau mensupport Thailand.
Tapi bagi saya mereka akan menonton sebagai sebuah entertainment.
Oke, kalau tiketnya sendiri udah sold out belum sih, Mas Eko di sana untuk nonton langsung?
Sejam setelah dibuka itu sudah sold out.
Sejam setelah dibuka.
Jadi tiket tiket final leg 1 itu sudah mulai dijual hari Senin jam 9 pagi waktu Singapura.
Jadi kita membeli secara online.
Kebetulan saya
Saya masuk ke sistem itu jam 8.
Jadi prosesnya kita tidak masuk ke website, kemudian kita bisa langsung booking.
Prosesnya adalah kita masuk ke website mereka, kita di queue.
Jadi secara perlahan mereka buka QE-nya.
Kalau nggak salah saya sudah mulai queue itu jam 8.30, jam 9 mereka buka.
Itu posisi saya sudah di queue nomor 300.
Pada saat itu saya baru boleh memesan tiket dan saya membelinya.
Kemudian sekitar jam 9.30, setengah jam setelah itu, saya coba iseng lagi masuk, itu sudah posisi queue-nya sudah posisi 4.000.
Kalau satu orang itu membeli mungkin dua tiket atau tiga tiket sampai empat tiket, itu artinya sudah sold out selama setengah jam atau satu jam kurang.
Oke, nah nanti nih prediksi skor dari Mas Eko sendiri laga final nanti berapa-berapa nih?
Saya berharap Indonesia menggolkan dua karena bagi saya Indonesia cukup produktif.
Mungkin ya 2-0 atau 2-1 untuk Indonesia.
Karena saya lihat Indonesia cukup produktif.
Cukup produktif ya memang laga dari Indonesia ini.
Skuad Garuda ini sangat kuat, apalagi dengan dipegangnya oleh pelatih Shin Tae-yong ya.
Terima kasih untuk Mas Eko yang sudah mau ngobrol bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Have fun nanti malam nontonnya. Salam dari kami untuk skuad Garuda, semoga menang. Terima kasih, Mas Eko.
Ya, terima kasih, terima kasih. Semoga Indonesia menang.